Bantuan logistik dan peralatan untuk warga terdampak erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro tiba di Pelabuhan Buhias, Pulau Tagulandang pada Kamis malam.
Bantuan berupa logistik dan peralatan ini berasal dari Kodam 13 Merdeka yang hendak dibawa ke posko pengungsian.
Selain bantuan logistik, Kodam 13 Merdeka juga menyiapkan personil perbantuan seperti tenaga medis dan personil TNI lainnya yang akan membuka layanan dapur umum.
Rumah warga yang terdampak bencana.
Personil yang diberangkatkan terdiri dari 17 anggota Ditpolairut dan 10 tenaga kesehatan serta anggota personil BRIMOB sebanyak
Orang. Dan kita sudah menyiapkan juga personel dari Brimob ya, yang nanti mungkin untuk membantu pemerintah daerah dalam dapur umum.
Termasuk nanti ada bantuan juga, dan saya sudah koordinasi langsung dengan Kapolres.
Jadi sementara masih ditangani di sana dan saya sudah juga melapor atau menyiapkan berkoordinasi dengan gubernur dan pemerintah daerah.
Sejumlah bantuan mulai tiba di Pulau Tagulandang lewat kapal laut pada Kamis sore.
Pantau kapal milik TNI Angkatan Laut serta kapal KNP Pasatimpo tiba membawa bantuan.
Serta mengevakuasi warga keluar dari Pulau Tagulandang menuju ke Pelabuhan Bitung.
Penjabat Bupati Sitaro ditemui saat memantau kedatangan bantuan menyampaikan.
Saat ini, kebutuhan mendasar seperti alat tidur, makanan, serta pakaian sangat dibutuhkan warga saat di pengungsian.
Untuk kebutuhan dasar, makan, minum, pakaian, itu dulu yang kita prioritaskan. Kemudian sarana penunjang seperti apa namanya.
Di pengungsian, kasur, matras, selimut itu yang kita siapkan juga bagi saudara-saudara kita yang mengungsi di tempat-tempat.
Basarnas Manado dengan menggunakan kapal KN Bima Sena mengevakuasi warga dari Pulau Tagulandang.
Ke Pelabuhan Munte di Likupang.
Yang menjadi prioritas evakuasi adalah warga yang sedang sakit, perempuan, dan anak-anak.
Dan sejumlah warga binaan serta petugas lapas.
Tim SAR Manado juga telah mengerahkan perahu karet.
Guna menyisir sejumlah wilayah di Pulau Tagulandang untuk mencari warga yang melakukan evakuasi mandiri.
Menambah personel dan perahu karet untuk penyisiran pulau.
Sejumlah warga Pulau Tagulandang tertahan belasan jam di atas kapal di Pulau Siau.
Setelah kapal yang dinaiki dari Pelabuhan Manado tidak bisa berlabuh akibat erupsi Gunung Api Ruang.
Para penumpang menerima bantuan makanan dari agen.
Kapal, pemerintah, dan komunitas di Pulau Siau.
Pasca erupsi Gunung Api Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara.
Ancaman pada warga masih membayangi di dalam radius 6 km.
BNPB mengatakan seharusnya ada 11.000 warga yang dievakuasi.
Data ini terbagi dalam tiga wilayah risiko rendah, sedang,
Risiko tinggi itu ada sekitar 1.585 jiwa dalam radius 2,5 km.
Yang wajib untuk keluar dari daerah risiko tinggi ini.
Ini masih kita koordinasikan dengan BPBD.
Evakuasi mandiri, jadi kita masih belum bisa memantau dan mendata secara detail.
Apakah yang 1.500 ini dari hitungan populasi statis kita sudah keluar dari radius 2,5 km atau belum.
Sedangkan kalau kita hitung sampai risiko sedang dan risiko rendah,
Kita keluarkan dari radius 6 km yang ditetapkan oleh PVMBG.
Kita tambah buffer 1 km.
1.615 penduduk yang harus mengungsi untuk sementara waktu.